Kita langsung bergabung ke
Posko utama Basarnas.
Yang ada di Tanjung Priok.
Untuk mendengarkan informasi.
Mengenai temuan bagian.
Dari black box pesawat.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Atas nama pemerintah.
Tim dari Basarnas.
TNI Polri, KNKT.
Mendapatkan FDK hari ini.
Diperolehnya alat bukti ini.
Selanjutnya silakan Pak.
Yang saya hormatin Bapak Menteri.
Dan rekan-rekan media.
Dan semuanya yang ada di sini.
Pertama, saya mengucapkan.
Terima kasih atas kerjasama.
Basarnas, BPPT, TNI.
Polri, Pertamina juga.
Kami sekali lagi mengucapkan.
Terima kasih atas.
Jerih payah semua kita.
Pagi tadi menemukan.
Salah satu dari.
Dua black box yang terpasang.
Ini kemungkinan besar.
Adalah flight data recorder.
Sampai di lab baru.
Kita akan tahu apakah.
Sebenarnya ini FDR atau
Kemungkinan besar adalah.
Satu lagi masih kita usahakan.
FDR ini berisi.
Mengenai rekaman data.
Kecepatan, arah, ketinggian.
Jadi sekali lagi.
Mudah-mudahan dengan diketemukannya.
Kita bisa menguak.
Pesawat ini mengalami kecelakaan.
Mungkin itu yang.
Saya sampaikan mungkin dari BPPT.
Pak Elias, silakan.
Diceritakan gimana cara menemukannya.
Mohon izin Pak Menteri.
Habis bekerja keras.
Di lapangan, Pak. Jadi.
Prosesnya kami menggunakan.
Kapal riset Barunajaya 1.
Dengan tim dan tentunya bekerjasama.
Dengan teman-teman dari Basarnas dan TNI.
Area yang sudah dibagi-bagi.
Oleh Basarnas sebagai koordinator tim.
Kami mendapatkan area di utara.
Di bagian utara itu adalah.
Daerah di mana diperkirakan.
Ada last kontak pesawat.
Dan di kami ada.
KNKT bersama dengan tim KNKT.
Dan alhamdulillah tentunya dengan teknologi.
Kami karena biasa bekerja di BPT.
Adalah teknologi, jadi kami menggunakan.
Gabungan teknologi, Pak, dengan teknologi.
Multibeam, ini mana teknologi multibeam.
Kabarnya Bruno Jasa itu.
Dilengkapi dengan side scan sonar.
Jadi ketika melakukan multibeam.
Secara bersamaan kita bisa memantau.
Bahwa di situ ada.
Pengalaman kami dengan Pak Suryanto.
Mohon izin Pak Menteri, pada tahun
Dengan Adam Air.
Ketika ada sedikit.
Indikasi atau semacam suspek.
Dengan side scan sonar.
Saya mengatakan dengan tim.
Bahwa kemungkinan ini adalah.
Serpihan-serpihan pesawat.
Itu pengalaman dengan Pak Suranto.
Di waktu Adam Air di Selat Makassar.
Dengan pihak Amerika.
Dan kemudian kami melakukan pengecekan.
Dengan milik T.
KNKT Singapura dan KNKT Indonesia.
Kemudian itu memastikan bahwa memang.
Di dalam area itu ada.
Sumber frekuensi yang dikirim oleh.
Kemudian setelah itu kami.
Memastikan lagi dengan transponder yang ada di kapal kami.
Kemudian kami mencoba melihat.
Di mana kira-kira posisinya.
Dan ternyata pada saat itu.
Memang ada dua.
Sumber frekuensi yang dikirim.
Ke kapal dan di situlah kami.
Daerah ini adalah.
Daerah jatuhnya pesawat.
Dan alhamdulillah terbukti bahwa.
Hari ini kita bisa lihat termasuk hasil.
ROP menunjukkan bahwa.
Banyak serpihan-serpihan di dalam.
Box yang memang sudah ditentukan oleh.
Pihak KNKT yang diberikan kepada kami.
Dan saya kira alhamdulillah hari ini bekerjasama dengan TNI.
Terutama dari TNI Angkatan Laut.
Yang melakukan penyelaman karena kami tidak punya.
Tenaga penyelam, Pak.
Jadi alhamdulillah teman-teman dari TNI yang melakukan.
Pengambilan tentunya dengan kami.
Yang memberikan lokasi-lokasi.
Suspek yang terutama yang dari.
Pengiriman frekuensi itu, Pak.
Dengan titik mereka harus.
Di daerah mana. Saya kira itu saja mungkin.
Terima kasih.
Jadi sekali lagi.
Apresiasi kepada TNI Polri.
Kepada Basarnas, BPPT.
KNKT, Pertamina, semua.
Bekerja secara baik.
Kita masih punya.
Pencarian jenazah tetap dijalankan.
Satunya kita harus lakukan.
Terima kasih. Wassalamualaikum.
Silahkan dengan Pak KNKT.
Sama BPPT ya. Terima kasih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Itu tadi kita baru saja.
Mendengarkan konferensi pers yang dilakukan.
Oleh Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Dan juga perwakilan dari BPPT.
Salah satu bagian dari black box.
Atau kotak hitam pesawat Lion Air.
Salah satu bagian dari black box.
Itu adalah FDR.
atau secara terbuka
Salah satu cara menemukan.
Dari black box ini adalah.
Ditemukannya black box.
Oleh kapal Barunajaya.
Dan kita akan kembali mendengarkan.
Penjelasan dari Ketua KNKT berikut ini. Pakai air tawar, terus kemudian kita rendam lagi di dalam air, karena khawatir kalau kita keringkan tidak terkontrol, nanti di dalamnya waktu mengeringkan bisa.
Jadi itu untuk menghindarkan kerusakan-kerusakan akibat proses pengeringan yang tidak terkontrol. Artinya kalau nanti di lab kita akan melakukan pengeringan secara perlahan-lahan, kita punya alatnya, kita vakum sehingga pengeringannya.
Rumahnya yang kita ketemukan.
Ini adalah bagian dari.
Jadi benda ini.
Bagian ini kalau tercelup.
Di air sampai kedalaman.
4.000 atau 5.000, mereka.
Tetap tahan dan kalau.
Terjadi impact yang luar biasa.
Seperti yang terjadi saat ini.
Benda ini juga bisa menerima beban.
Sampai 100 G.
Atau lebih.
Kemudian benda ini juga kalau terbakar.
Di temperatur kurang lebih
Sampai 1000 derajat bisa.
Bertahan sampai setengah jam. Jadi.
Bagian inilah yang.
Merupakan penting dari sebuah.
Black box di dalamnya.
Kan ada memory chip.
Yang untuk menyimpan data.
Penerbangan. Dan data yang
Tersimpan di dalam.
Selama 25 jam dari.
Kalau sudah lebih.
Dari 25 jam, maka.
Data yang paling awal akan.
Dihapus, diganti dengan data yang baru. Dan
Begitu seterusnya berputar.
Jadi yang paling akhir.
Akan mengisi, akan diisi dengan.
Data yang paling baru. Jadi bisa.
Sekitar 25 jam.
Sebelum-sebelumnya juga akan.
Bisa kita baca di sini.
Kita bisa mendownload.
Mungkin diperlukan antara.
Satu minggu sampai 2 minggu.
Tapi di sekitarnya.
Dari pesawat. Serpiannya.
Dan ini bertebaran.
Di sekeliling dari.
Bisa sendiri. Ini nanti.
Yang satunya kalau ketemu juga.
CVR itu merekam suara.
Pilot dan menara pengawas.
Antara pilot dengan.
Dan suara di dalam kokpit.
Itu ada 4 channel.
Ada empat kanal.
Yang merekam masing-masing.
Percakapan antara pilot.
Dengan menara pengawas, kemudian.
Antar pilot dan.
pak pak pak pak
boleh dijelaskan nanti akan
Ya.
Seperti apa sih Pak proses untuk melakukan investigasi dari ini? Pak, ini profesitas.
Jadi kalau dengan NTSB ya.
Mereka kan berkewajiban untuk.
Kalau kita bertanya mengenai
Sistem pesawat karena ini.
Pesawatnya kan masih baru.
Jadi banyak.

Di luar dari standar manual.
Yang ada di kita, kita.
Basarnas di Tanjung Priok.
Kita baru saja mendengarkan penjelasan.
Lebih detail dari Ketua KNKT mengenai.
Salah satu bagian dari.
Black box yang berhasil ditemukan.
Oleh tim gabungan terutama.
Dari BPPT dengan kapal.
Yang berhasil mengidentifikasi.
Lokasi dari black box.
Pesawat Lion Air JT610.
Mungkin banyak dari Anda yang
Tidak tahu bedanya, apa bedanya.
FDR atau Flight Data Recorder yang di tengah.
Ditemukan dengan cockpit voice.
Recorder yang merupakan bagian dari black box.
Nah, ada FDR dan.
Perbedaan dari kedua bagian dari.
Black box ini kita saksikan informasinya.
Merekam beragam data penerbangan.
Seperti data waktu, ketinggian.
Kecepatan angin arah.
Pesawat, pergerakan sayap.
Bahan bakar hingga keputusan.
Keputusan pilot yang
Diterapkan pada pesawat.
Semua data itu bisa terekam dalam
Black box dengan durasi maksimal 20.

Data 25 jam.
Terakhir penerbangan pesawat Lion Air.
Diperoleh dengan ditemukannya.
Tersimpan cukup besar. Biasanya.
Mencapai beberapa terabyte.
Sehingga sulit untuk dikirimkan.
Lantas apa bedanya?
FDR dengan CVR atau cockpit.
Berisi rekaman suara ruangan.
Kokpit. Suara yang terekam meliputi.
Suara pilot, suara mesin, bunyi.
Sinyal-sinyal darurat, peralatan yang.
Macet serta putaran mesin.
CVR hanya mampu menyimpan.
Rekaman suara maksimal.
Jam dengan kombinasi data.
Kedua bagian dari black box.
Misteri penyebab kecelakaan pesawat.
Secara lebih detail.